Mesin itu dingin, kemudian juga rem ini bisa berjalan dengan baik.
Normal demikian. Ada himbauan, Pak, untuk para arus balik ini, Pak?
Himbauannya yang penting kepada warga pemudik supaya tetap sabar, karena kita juga berupaya di mana-mana itu macet.